Apakah Anda penyuka ikan bandeng tapi bosan dengan olahan yang itu-itu saja?
Mungkin menu yang satu ini patut Anda coba.
Ikan bandeng sambal dabu-dabu.
Rasa asam manis sambal dabu-dabu ditambah daging bandeng tanpa duri yang lembut.
Membuat menu ini semakin menggoda selera. Hampir semua kuliner Nusantara dikenal dengan kuliner pedas.
Khasnya. Salah satunya adalah sambal dabu-dabu asal Manado.
Coba memadukan sambal dengan olahan ikan bandeng. Hidangan ini terbilang sederhana karena cara memasaknya sangat mudah. Bahkan, Anda juga bisa mencobanya sendiri di rumah.
Langkah pertama, haluskan bumbu dan balurkan ke daging bandeng hingga meresap. Setelah itu, luluri dengan telur kocok, lalu taburi dengan tepung dan goreng hingga matang. Sedangkan untuk membuat sambal dabu-dabu, campur jadi satu sejumlah bumbu pilihan.
Tambahkan gula, garam, dan minyak sayur, serta beri perasan jeruk nipis. Aduk hingga merata, lalu taburkan ke atas bandeng yang sudah matang.
Siap disantap. Jadi saya mengenalkan ini biar orang-orang mancanegara biar tahu rasa bahwa di Indonesia nggak kalah rasanya. Bandeng dabu-dabu ini ya. Bandeng dabu-dabu. Cita rasa pedas asam manis yang sangat segar ditambah daging bandeng tanpa duri yang lembut.
Membuat menu ini semakin menggoda selera.
Apalagi cincangan cabai rawit mentah yang pedas membuat lidah seperti terbakar.
Jadi ada perpaduan.
Ada ini sih agak-agak ada manisnya, terus ya kayak nano-nano gitu rasanya banyak.
Bagaimana? Jika Anda tertarik, Anda juga bisa mencobanya di rumah.
Lukman Rozak, Surabaya.